Iya ya, Bah. Jadi cantik.
Kalau kepangannya dibuka.
Kan jadi cantik, Mak.
Tapi memang udah cantik.
Iya, tambah cantik maksudnya.
Udah seharian, Neng, di sini.
Anak Abah teh meni cantik pisan.
Buktinya tahu ini Sopi.
Itu istilahnya, Neng.
Jadi kemarin-kemarin gak cantik dong.
Maksud Abah teh?
Kemarin juga cantik.
Tapi sekarang lebih cantik.
Tadi pas mobil saya udah beres dikerjain sama montir.
Saya disamperin sama dua preman, Bu.
Tadi saya digebukin, Bu, sama mereka.
Mereka mukul dada saya.
Masih sakit ini, Bu, sesek.
Mereka ngeluarin pisau.
Mereka ngancem saya, Bu.
Ditaruh di leher saya gini.
Tapi mereka ngancam saya.
Temen saya suka sama Eros.
Kalau kamu gak jauhin Eros.
Keterlaluan si Kemet.
Pakai nyuruh preman segala.
Oh ya pasti atuh, Bu.
Kemet itu kan kerjaannya luntang lantung.
Pasti berkawan sama yang begitu juga.
Dasar si Kemet.
Mana mungkin atuh preman bisa ngelarang Nak Ajat menikahi Eros.
Tapi tujuannya teh bukan saya, Bu.
Mereka itu pasti ngancem Eros.
Supaya ngejauhin saya.
Enggak, Ibu tenang aja, saya yakin.
Mereka tuh gak mungkin ngapa-ngapain Eros.
Tapi mereka itu preman, Ajat.
Tapi pas si Eros itu mau diserang sama premannya.
Mau disakitin sama premannya?
Si Kemet datang, Bu.
Sok-sokan, Bu, mau jadi pahlawan.
Itu supaya Eros.
Punya pemikiran kalau saya ngirim premannya.
Itu fitnah namanya.
Tapi beneran tadi Kemet ada di situ?
Saya lihat sendiri.
eros pasti sekarang
Eros pasti sekarang lagi pergi sama si Kemet.
Mak mau cari mereka.
Yuk. Iya. Ayo. Bu.
Kita nyarinya teh jangan ke tempat mobil saya mogok tadi.
Pasti udah nggak.
mendingan kita tungguin di gerbang desa
Mendingan kita tungguin di gerbang desa.
Nanti kita buktikan, Bu.
Kalau emang si Kemet yang nganterin pulang si Eros.
Kalau kita naik mobil nanti ketahuan, Bu.
Jalan kaki aja.
Ayo. Kum, lihat.
Tadi bilangnya teh malu-maluin.
Kamu mancing?
Kayak gak kenal si Dadang.
Enak ya, Kang Dadang?
Biasa aja, Doi.
Tapi kamu tuh ngunyah terus.
Kalau Ustadz Alkemet.
Ustadz Alkemed.
Kalau Ustadz Alhemed nitipin surat.
Jangan sampai ada yang tahu ya.
Ya.
Ngapain? Nggak ada duitnya.
Ya. Cing, ada pesawat.
Mana tuh, Doi?
Emeh, ada apa?
Ada A'ajat di rumah kamu.
Kamu tahu nggak?
Barusan kan kamu teh kasih tahu.
Saya teh belum selesai ngomong.
Kamu tahu nggak?
Aa Ajat dipukulin sama preman di jalan.
Gak boleh berhubungan sama kamu.
Bukan berhubungan yang lain.
Kamu tuh jangan mikir jorok.
Berarti Eme yang mikir kayak gitu.
berarti emek yang mikir kaya gitu
Mereka teh orang suruhannya Akemet.
Kalau A'ajat dipukulin.
Berarti mereka itu suruhan Aa Kemet.
Mét.
Pantesan dia teh ada di situ.
Kalau alasannya ngebuntutin,
Kenapa dia nggak muncul dari awal?
Saya teh nyegat kamu.
Takutnya kamu teh pulang dianterin sama Akemet.
Makasih ya, Meh.
Kalau gitu Eros duluan.
Iya ya, Bah. Jadi cantik.
Kalau kepangannya dibuka.
Kan jadi cantik.
Tapi memang udah cantik.
Tambah cantik maksudnya.
Nah.
Itu baru bener.
Bukan ngetawain, cantik.
Emak senyum bahagia ngeliat kamu tambah cantik.
Sini atuh Mas sisirin.
Neng teh anak Abah yang paling cantik.
Kan anak Abah cuma Sopi.
Sopi anak Abah satu-satunya, Mak.
Abang nggak punya anak yang lain?
Ih, ngapain aku cium tangan lu?
Makanya jangan kebanyakan ngelamun, Cup.
Agut lagi naksir, Met, sama Eme.
Kamu kan sering ketemu sama Eme.
Tadinya sih begitu, Met.
Tapi setelah Eme manggil Ogut abang.
Nah, dari situ, Met, Ogut grogi.
Banjir tidak celana kamu?
Alhamdulillah enggak, Mit.
Masih bisa gue tahan.
Anggap saja kamu ngomong dengan orang lain.
Itu kata-kata saya, jangan dipakai atuh.
Ya minjem, pelit.
Supaya tidak grogi.
Dengan siapa kamu ngomong yang tidak grogi?
Sama siapa ya?
Ya terserah, Cup.
Ah, ama lu, Ogut nggak grogi.